Kita beralih ke informasi selanjutnya, anggota Komisi Hukum DPR Arteria Dahlan memaki Kementerian Agama.
Dengan kata kasar saat rapat kerja dengan Jaksa Agung.
Umpatan Arteria keluar saat membahas kasus penipuan travel umroh yang marak terjadi.
Pada rapat kerja antara Komisi Hukum dan Kejaksaan Agung, Arteria menyampaikan kekecewaannya atas kinerja Kementerian Agama.
Arteria menilai Kemenag gagal menyelesaikan kasus penipuan travel umroh yang merugikan ratusan ribu jamaah.
Politisi PDI Perjuangan ini merasa perlu menyampaikan makiannya karena pernah menjadi anggota Komisi Agama yang bermitra dengan Kemenag.
Arteria bahkan mengaku telah menyampaikan makiannya itu langsung kepada Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin. Jadi tolong Pak itu Pak, saya minta jawaban.
Masa sidang besok Pak, kalau bisa pelapornya ditersangkakan juga. Berikutnya mengenai masalah travel yang bodong tadi Pak. Saya satu komisi satu bulan sama ini Pak. Ini masalah dapil Pak. Yang dicari Pak, jangan kayak tadi Bapak lakukan inventarisasi, pencegahannya Pak.
Ini Kementerian Agama, Pak, semuanya, Pak.
Saya buka-bukaan, ini saya sama Pak Menteri, saya ngomong yang sama Pak, Menteri Agama.
Malah dia katakan, makasih Mas Terry, saya diingatkan.
Pernyataan kasar anggota Komisi Hukum Arteria Dahlan yang menghina Kementerian Agama saat rapat kerja bersama Jaksa Agung menuai reaksi keras di DPR.
Fraksi P3 menilai pernyataan Arteria tidak pantas diucapkan dan mendesak Arteria meminta maaf kepada jajaran Kementerian Agama.
Elit P3 menilai pernyataan Arteria tidak mencerminkan martabat anggota dewan yang semestinya menjaga kehormatan lembaga.
Menurut elit P3, jajaran Kementerian Agama memprotes makian Arteria karena Menag Lukman Hakim berasal dari P3.
Meskipun anggota DPR berhak melontarkan kritik, elit P3 berharap semua anggota dewan menjaga sikap dan perilaku.
Sehingga citra.
Parlemen tidak bertambah buruk.
Di sisi lain, P3 menyerahkan kepada Mahkamah Kehormatan Dewan jika ingin memproses pelanggaran yang dilakukan Arteria Dahlan.
Bahwa semua mitra kerja DPR ini menyebut anggota DPR itu dengan kata-kata yang terhormat.
Ketika kita disebut dengan yang terhormat, ya kita juga punya kewajiban untuk menjaga kehormatan kita.
Termasuk kehormatan lidah kita.
Ya, saya kira itu yang harus menjadi kesadaran kami semua yang ada di DPR ini.
Fraksi PDI Perjuangan akan memanggil anggota Komisi Hukum Arteria Dahlan akibat makiannya kepada Kementerian Agama.
Fraksi PDIP menyayangkan pernyataan kasar Arteria yang dinilai mencederai DPR.
Namun PDIP belum akan memberi sanksi atas tindakan Arteria.
Fraksi PDIP mengaku makian yang dilontarkan Arteria.
PDIP mempersilahkan elemen masyarakat ataupun jajaran Kementerian Agama yang merasa keberatan melaporkan Arteria ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Pemimpin fraksi PDIP akan menggelar rapat internal untuk mendengarkan penjelasan Arteria.
PDIP meyakini Arteria akan berubah sikap dan berjanji akan menertibkan anggotanya tersebut.
Namun soal sanksi, fraksi PDIP belum bisa memutuskan sampai ada hasil rapat internal terkait dengan Arteria.
Fraksi PDIP juga tidak akan memaksa Arteria meminta maaf.
Karena permintaan maaf tersebut harus datang dari diri sendiri.
Itu kadang-kadang bukan karena marah.
Ya memang itu style.
Nah, gaya inilah yang nanti sebagai anggota dewan kita coba perbaiki.
Fraksi berjanji untuk itu.
Cara menertibkannya nanti apakah akan diberikan sanksi atau dipindahkan sementara ke fraksi ke komisi?
Tentu kita akan rapat pimpinan.
Rapat pimpinan sebagaimana yang harus kita lakukan rapat pimpinan.
Kita ajak ngomong dulu rapat pimpinan nanti seperti apa bentuk pelurusannya.